Ya udah bagus kalau begitu.
Kamu pengen makan apa?
Nanti aku pesen atau aku bawa.
Gak usah, sayang.
Iya, aku istirahat aja.
Yaudah kalau gitu aku mau berangkat kerja ya.
Bentar aku beresin.
Yaudah, lain kali kamu hati-hati dong.
Aku dengar ada yang jatuh apa tadi, aku panik.
Kira kamu yang jatuh.
Nanti mau ngadain syukuran.
Buat kehamilan aku sama Mbak Andin.
Buat jam sama tanggalnya.
Nanti dikabarin lagi.
Yaudah.
Kamu pengen makan apa?
Nanti aku pesen atau aku bawa.
Gak usah, sayang.
Iya, aku istirahat aja.
Yaudah kalau gitu aku mau berangkat kerja ya.
Bentar aku beresin.
yaudah kamu istirahat aku berangkat kerja
kabarin kalau perlu apa apa ya
Gue harus cari tahu Mbak Andin.
Udah tahu soal makam kosong itu atau belum?
Tolong berangkar ya.
Pasien kenapa, Pak?
Terus tadi jatuh, Sus.
Yaudah, kami langsung bawa ke ruangan agar bisa dicek secara keseluruhan oleh dokter kandungan ya, Pak.
Pak, Bu, saya panggil dokter sebentar ya.
Pertahankan anak kita ya.
Pasti akan aku jaga.
Salahku ya. Bisa.
Jadi istri saya ini lagi hamil 7 minggu.
Terus tadi tisu saya kepleset jatuh.
Dan perutnya sakit, Dok.
Tolong diobatin, dok ya.
Permisi, kita periksa dulu ya.
Terasa sakit nggak di sini?
Pak, maaf ya.
Bapak bisa tunggu di luar sebentar?
saya di luar sebentar ya
Jangan tinggalin aku boleh, Mas.
Yaudah saya di sini.
Boleh saya temani di sini, dok?
Tolong atur posisi kaki pasien ya.
Ibu.
Saya periksa dulu.
Bu, tahan nafas lagi.
Nafasnya diatur.
Bu.
Ya Allah, apakah saya dan Andin akan kehilangan bayi kami? Apakah yang gue takutkan?
Terjadi. Selamat pagi. Pagi, Mas. Saya ingin ketemu sama Pak Martin. Bisa ketemu? Oh, Pak Martin.
Nggak ada, Mas. Saya juga dari kemarin nyari-nyari.
Dia, saya telepon berkali-kali, Mas. Nggak bisa-bisa. Ada apa ini ya? Pak Martin ke mana? Apa mungkin Pak Martin berubah pikiran untuk memberikan bukti itu ke saya? Atau jangan-jangan Ricky yang menghalangi Pak Martin untuk memberikan
Maaf, siapa tadi, Mas?
Oh, Randy, oke, nanti saya sampaikan kalau ketemu.
Terima kasih ya.
Saya permisi.
Siapa yang udah mukul saya?
Ini pasti Ricky melakukannya.
Ini pasti rumahnya Ricky.
tidak ada yang bisa dihukum
Siapa yang suruh kalian sekap saya di sini?
Gak bakal ada yang bukain.
Sebelum ada izin dari Bos Riki.
Panggil Ricky, suruh buka kamar ini.
Jangan berisik.
ya dia masih di sini dong masih yelah